Rumah Tahanan Negara Malabero, Kota Bengkulu rusuh dan terbakar.
Beberapa letusan senjata terdengar dari dalam rutan.
Kejadian ini berawal saat tim Badan Narkotika Nasional mendatangi Rutan Malabero.
Mendadak Blok A yang merupakan tahanan narkoba rusuh dan berujung pembakaran rutan.
Petugas Rumah Tahanan Negara Malabero dibantu polisi berusaha mengevakuasi penghuni rumah tahanan yang masih terbakar.
Sementara petugas pemadam kebakaran memasuki bangunan rumah tahanan untuk memadamkan api yang kian membesar.
Kebakaran terjadi saat petugas Badan Narkotika Nasional melakukan razia.
Namun keadaan ini berubah menjadi kacau, sehingga petugas harus melepaskan tembakan untuk mengendalikan penghuni rutan.
Belum diketahui apa penyebab kericuhan ini.
Ada keluarga tadi telepon, kasih tahu bahwa LP katanya kan orang masih ini kan bingung bilangnya LP kampung.

Memang tadi lagi berhenti di Simpang Harapan, memang lihat Blanwir. Pas saya lagi beli mie di Surabaya tadi. Itu katanya razia BNN memang ada. Kurang ngerti saya, Mas.
Kebakaran yang terjadi sejak pukul 19.04 waktu Indonesia Barat ini hingga Jumat malam belum padam.
Padahal ada 259 tahanan yang tinggal di dalam rutan.
Warga yang tinggal di sekitar rutan ikut panik.
Mereka khawatir kebakaran akan meluas.
Heri Supandi, Bengkulu.